Halo, saya Chef Priscil. Kali ini saya mau ngasih satu resep spesial untuk masak makanan sahur yang
Pasti simple, bahannya itu gampang banget didapat di mana-mana. Jadi menu kali ini saya mau bikin
Nasi bakar isinya itu sarden. Karena biasanya sarden itu kita dapat cuman kita panasin. Nah,
Kali ini saya mau kasih sesuatu yang berbeda untuk nambahin rasanya. Jadi kita mulai. Kita
Butuh bawang merah, kita pakai sekitar 3 atau sampai 3, 4, 4, 5 siung boleh. Slice aja tipis.
Siung. Kalau ada bawang bombay juga boleh dipakai, atau misalnya nggak ada bawang putih, nggak ada
Bawang merah, bawang bombay doang boleh. Nah, ikannya ini selain sarden kita bisa ganti, boleh pakai tuna.
Boleh pakai ikan tongkol. Jadi kita pakai jahenya sekitar 2 cm, ngurangin rasa amisnya. Nah, ini.
Sebenarnya option banget untuk kalian yang suka pedas, kita boleh masukin cabai rawit. Tetapi
Kalau saya sarankan, karena kita lagi puasa, mungkin mengurangi untuk mengkonsumsi makanan.
Yang pedes-pedes. Saya punya daun kemangi juga. Nanti ini kita mau stuff di dalam sardennya. Oke, preparationnya.
Udah beres. Sekarang saya mau proses si sardennya. Kita tumis aja. Oke, kita mau tumis aja. Minyaknya.
Secukupnya kurang lebih 2-3 sendok makan.
Yang pertama kita tumis bawang putih dan bawang merahnya. Nanti setelah bawang putih dan bawang
Merahnya wangi, kita mau masukin jahenya. Kita masukin jahenya.
Jahe, lalu sardennya.
Ini kalau ada yang suka sardennya ini boleh kita tambahin lagi potongan atau irisan tomat atau
Kita bisa masukin wortel, kita bisa masukin lagi sayuran sebenarnya. Ini sebenarnya tinggal dicobain.
Kita boleh kasih lagi garam, kita boleh kasih lagi lada. Kita kasih gula dan garam. Ini garam dulu, satu cubit.
Karena rasanya agak sedikit hambar. Buat saya, makanan Indonesia itu harus kayak kaya akan cita.
Rasa dan harus kerasa gitu, bawangnya kerasa. Kalau ada tomat,

Oh ya, nanti pas kita mau masukin nasi bakarnya jangan lupa jahenya di take out atau dikeluarin.
Karena kalau makan jahe di tengah-tengah nasi bakar kegigit itu sebel banget rasanya.
Jadi ini saya mau bungkus. It's really simple. Really, really, really simple. Oh ya, ini saya kali ini
Pakainya nasinya nasi putih, tapi sebenarnya ibu-ibu di rumah bisa pakai nasinya bisa pakai.
Nasi merah, itu bisa diganti lagi pakai nasi hitam. Kalau nasi merah itu nanti nggak akan terlalu mengikat gitu.
Waktu pas kita gulung itu akan lebih kayak dia nggak akan mengikat si sarden di tengahnya.
Oke, setelah nasinya kita ratain, kita ratakan.
Ini sardennya bisa kita taruh di tengah.
Nah, yang tadi saya bilang jahenya itu jangan sampai masuk di tengahnya karena nggak enak kalau kita makan.
Nah, jangan lupa, saya suka banget karena saya orang Sunda, saya suka banget daun kemangi.
Jadi waktu digulung nanti waktu kita bakar, wanginya tuh lebih kerasa.
Oke, ini sekarang tinggal kita gulung.
Jadi usahain untuk ngegulungnya lebih padat.
Ini kalau pecah tinggal kita tambahin aja.

Oke, sekarang tinggal kita bakar.
Jadi ini bisa dibakarnya itu kita bisa bakar di atas arang.
Atau di atas kompor boleh, atau di atas griller juga boleh.
Saya mau kasih minyak sedikit.
Bakar, daun pisangnya itu lebih kebakar.
Jadi pas kita taruh, kita grill, aroma nasinya itu keluar.
Masuk sama aroma pisang.
Sebenarnya.
udah enak juga ya
Ada pilihan.
Boleh kita bagi dua, terus diberdiriin.
Atau boleh kita buka.
Saya mau buka aja di tengahnya.
biar nasi di tengahnya kelihatan
irisan bawang merah
ini adalah nasi bakar sarden ala chef rizal